Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Karena rahmat dan ridhonya kita dapat berkumpul bersama pada sore hari ini.
Dalam rangka pembukaan Rapimnas ketiga Partai Berkarya.
Semoga apa yang kita inginkan dalam Rapimnas ini bisa terwujud dengan baik.
Dan semua yang hadir dan ikut dalam Rapimnas ini diberikan rahmat dan hidayah dari Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kalau tadi Ketua Umum Bu Neneng telah bereforia dengan jalannya.
Atau pendirian Partai Berkarya.
Sampai dengan verifikasi faktual.
Tentunya itu adalah hal yang.
Memang kita syukuri.
Dan harus kita banggakan.
Ya, ini jalan daripada.
Kita semua telah berupaya.
Secara maksimal dan alhamdulillah.
Tujuan awal yaitu.
Partai Berkarya lolos.
Papua.
Dan tentunya mungkin.
Apa yang disampaikan tadi bisa dimasukkan.
Sebagai buku putih.
Atau membuat buku.
Kepengurusan yang ada.
Lolosnya verifikasi faktual.
Daripada Partai Berkarya.
seperti saya sampai
Saya sampaikan.
Saya tanggal 19 Februari.
Apa yang telah kita capai.
Masih banyak tugas-tugas penting lainnya.
Dan tentunya tugas ini adalah.
Yang jauh lebih berat.
Karenanya kita perlu kesungguhan.
Daripada tugas-tugas tersebut.
Utamanya dengan undang-undang yang ada.
Yang telah berjalan.
Kita harus menguasai.
Baik itu di.
Legislasi tingkat pusat.
Maupun tingkat kabupaten kota.
Setelah juga saya mendengarkan masukan dari konsultan-konsultan politik dan sebagainya.
Kita harus mempunyai.
Baik di tingkat pusat.
Tingkat provinsi maupun pusat.
Untuk mencapai tujuan.
Apa yang akan kita targetkan.
Depan.
Adapun tujuh target yang kita.
Kita harus memulainya dari.
Atau caleg DPRD tingkat 2.
Adapun target.
Adalah harus 3 kursi.
Di DPRD tingkat 2. Cukup.
Syukur-syukur itu bisa dicapai.
Lebih daripada itu.
Dan saya yakin.
Akan banyak yang bisa lebih daripada itu.
Bagi gambaran untuk tiga kursi.
Kita membutuhkan 12.000 pendukung.
Atau 12.000 suara.
Ada yang 10.000, ada yang 12.000, ada yang 15.
Tapi rata-rata ada 12.000 suara.
Nah, dari 12.000 kalau 3 kursi.
Ada dukungan 36.000 suara.
Itu pun dengan catatan.
Bahwa semua DPW.
Telah juga mewujudkan.
Semua kepengurusan di DPD.
Kelolosan daripada verifikasi faktual kemarin.
Belum mencapai 514 kabupaten kota.
Karenanya kekurangan itu harus.
Segera dipenuhi dan.
Harus membuat tim yang kuat.
Di daerah-daerah tersebut.
dan dari lima ratus empat puluh delapan
Kabupaten kota ini.
Kalau tadi 36.000 per.
Kabupaten kota kita punya suara.
Maka dikalikan 500.
Itu kurang lebih.
Ada 18 juta.
Dengan 18 juta itu.
Menjadi pemain tiga besar.
ya semoga berhasil
Dan juga di provinsi.
Akan mengikuti jumlahnya.
Dan saya kira inilah yang menjadi target kita ke depannya.
Bagaimana mewujudkan 3 kursi di DPRD tingkat 2.
Di seluruh kabupaten kota di seluruh Indonesia.
Yang jumlahnya 514 kabupaten kota.
Inilah yang tantangan.
Nantinya bagaimana mewujudkan semua itu?
Kepengurusan di DPP.
Sebaiknya memang per wilayah penanganannya, sehingga nantinya akan ada dibuat divisi-divisi atau sektoral yang diketuai oleh wakil ketua umum.
Yang nantinya masing-masing wakil ketua umum membawahi 16 dapil, karena diharapkan ada 5 wakil ketua umum.
Dari 80 dapil di DPR RI itu dibagi 5, ada 16 dapil. Dan dari 16 ini kemudian diturunkan ke Bapilu yang akan
Bapilu masing-masing akan membuat program-program pemenangannya.
Kemudian Bapilu yang kedua akan ada di Dapil Provinsi, yaitu di DPRD tingkat 1.
Yang jumlahnya nanti akan menyesuaikan karena memang variasi dari satu daerah dengan daerah lain agak berbeda jauh.
Tapi dengan 3 kursi di DPRD tingkat 2, insya Allah kita bisa menjadi partai yang besar di Senayan.
Dan kemudian juga tentunya nanti Bapilu.
Di tingkat kabupaten kota harusnya bisa diwujudkan.
Dan juga harusnya bisa juga merangkul para pelaku usaha, baik itu swasta maupun koperasi.
Ya, seperti kemarin saya hadir di Semarang.
Masalah dari koperasi kaki lima, pedagang kaki lima.
Di Kaltim kebetulan tadi saya ketemu Pak Yos Sutomo, salah satu apa namanya.
Juga bisa nanti dirangkul untuk suksesnya di Kalimantan Timur.
Begitupun juga nanti beberapa daerah.
Mudah-mudahan apa yang kita akan upayakan.
Semangat daripada rakyat yang banyak kecewa terhadap pemerintahan sekarang ini.
Akan bisa bergabung dengan Partai Berkarya.
Dan kembali pada mengenai pilkada.
Tentunya memang kita harus punya sikap.
Untuk menentukan siapa yang akan kita dukung.
Waktunya memang sangat singkat, hanya tinggal 2 bulan kurang lebih.
Tapi ini akan menjadi momentum buat kita mendukung.
Daripada salah satu calon yang akan ada di pilkada tersebut.
Dan memang ada risikonya kalau kalah, tentunya kita akan ikut menanggung.
Namun paling tidak kalau kalah.
Para calon yang kalah itu bisa bergabung dengan Partai Berkarya.
Sehingga kalah di birokrasi tapi bisa menang di legislasi.
Itu yang kita harapkan.
Jadi saya harapkan para ketua DPW di sini.
Bisa mengevaluasi para calon-calon yang bisa didukung nantinya di pilkada ini.
Untuk diadakan.
Untuk mencari kompromi yang terbaik untuk kita bisa mendukung daripada calon tersebut.
Baik itu di Jawa Barat, di Jawa Tengah, di Jawa Timur juga hal yang sama.
Saya kira itu yang harus kita tetapkan.
Dan kalau menang calon yang kita dukung tentunya kita harapkan.
Kader-kader kita baik yang ada di partai maupun yang di PNS dan sebagainya.
Bisa menjadi mendapatkan posisi posisi yang baik di pemerintahan yang terkait. Kemudian dari.
Yang pelajar yang bisa dimanfaatkan oleh para pelajar kita di SMP, SMA khususnya.
Untuk belajar bimbingan belajar.
Sehingga yang selama ini bimbingan belajar perlu biaya yang cukup tinggi.
Tapi dengan program kartu itu bisa ditekan rendah.
Bahkan program berikutnya adalah kita akan memperkenalkan belajar tanpa harus ke sekolah.
Karena kita memakai online. Dengan online itu akhirnya nanti pendidikan kita bisa lebih murah dan lebih efektif kepada masyarakat.
Karena khususnya kepada para pelajar, karena memang mereka bisa belajar langsung dibimbing oleh orang tuanya atau paling nggak oleh ibunya.
Dan nanti pada ujian-ujian tertentu baru mereka datang ke sekolah atau ke tempat di mana mereka harus ujian.
Dengan begitu mereka tidak perlu buku lagi, tidak perlu seragam lagi yang akhirnya bisa menghemat kos yang besar.
Dan kalau kita dipercaya untuk mengelola negara ini, tentunya penghematan yang besar yang sekarang ratusan triliun dipakai untuk pendidikan itu bisa dialihkan untuk meningkatkan ekonomi kerakyatan.
Dan tentunya kita utang-utang yang sekarang.
Sampai sekarang hampir 340 miliar dolar atau kurang lebih 4.700 triliun.
Itu pun menjadi masalah buat bangsa negara ini ke depannya.
Karena pemerintahan sekarang pun kalau ditanya kapan kembalinya, tentunya tidak tahu.
Karena itu adalah urusan daripada pemerintahan berikutnya.
Nah, berarti ini akan kita lestarikan atau kita biarkan anak cucu kita menanggung utang yang besar dan tidak tahu kapan kembalinya.
Dan apalagi kita tidak pernah.
Tahu kapan negara kita menjadi negara maju.
Menjadi negara industri yang tangguh, yang kuat, didukung oleh pertanian yang.
Jadi tentunya ini menjadi tantangan buat anak bangsa semuanya.
Dan mudah-mudahan dengan
Melalui Partai Berkarya ini kita bisa berbuat yang terbaik.
Dan bisa mewujudkan bangsa Indonesia menjadi bangsa yang maju.
Dan jaya di waktu yang tidak terlalu lama.
Harusnya kalau pengelolaan baik negara ini dalam 15 tahun Indonesia harusnya menjadi negara maju.
Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan dilanjutkan dengan pemukulan gong dan mohon untuk berkenan mendampingi Bapak Mayjen Purnawirawan TNI Muhdi Purwo Pranjono. Kemudian kami juga mengundang Bapak Laksamana Purnawirawan TNI Tejo Edi, Bapak Samsu Jalal, Ketua Dewan Penasehat. Kami turut mengundang Ibu Neneng Atuti SH, Ketua Umum Partai Berkarya, Bapak Dr. Haji Badarudin Andi Picunang ST.
Dan menyaksikan dipukulnya gong oleh Ketua Dewan Pembina sebagai tanda dibukanya Rapat Pimpinan Nasional 3. Dengan demikian, Rapat Pimpinan Nasional 3. Ya, dengan dipukulnya gong oleh Tommy Soeharto.
Maka resmi sudah.
Rapimnas Partai Berkarya ini dibuka.
Tadi kalau kita, saya ajak Anda untuk mengulas sedikit ya.
Tadi pidato dari Tommy Soeharto yang mengatakan.
Bahwa untuk bisa menang Partai Berkarya.
Harus memiliki paling tidak memenangkan.
Tiga kursi di DPRD tingkat 2.
Untuk kemudian partai ini bisa.
Memiliki suara di tingkat nasional.
Ataupun di parlemen di Senayan.
Dan ada beberapa isu yang tadi juga sempat.
Diutarakan oleh Tommy Soeharto, di antara pendidikan.
Jika Partai Berkarya bisa.
Mempunyai suara, ia akan.
Memperjuangkan pendidikan untuk memberikan kartu.
Pintar untuk bimbingan belajar.
Juga belajar online. Dan yang kedua adalah.
Tadi Tommy Soeharto juga sempat menyinggung.
Mengenai ekonomi kerakyatan.
Jika nantinya Partai Berkarya
Begitu ataupun berkesempatan.
Untuk bisa menang.
Dalam pemilu ke depan.
Tommy menjanjikan akan ada ekonomi kerakyatan.
Dan sempat juga disinggung mengenai hutang negara.
Yang tadi disindir oleh Tommy Soeharto.
Yang ia mengatakan pemerintah saat ini.
Belum bisa melunasi hutang negara.
Dan bisa saja nanti kemudian.
Hutang itu akan diteruskan.
Kepada pemimpin berikutnya.
Ada beberapa hal memang yang tadi cukup menarik.
Kita saksikan dari Tommy Soeharto pidatonya.
Namun memang Tommy Soeharto belum.
Menyinggung mengenai bagaimana.
Bursa capres cawapres ataupun kemudian.
Arah politik dari Partai Berkarya.
Karena sepertinya partai ini.
Tadi masih fokus untuk melakukan.
Konsolidasi internal untuk bisa.
Memenangkan suara legislasi.
Dan nantinya juga partai ini.
Akan membuat satu format.
Untuk bisa menjaring calon legislatif.
Begitu, caleg yang akan.
Diusung oleh Partai Berkarya.
Kita akan tunggu nanti seperti apa kemudian.
Apakah nanti betul bahwa
Partai Berkarya ini akan.
Menggadang-gadang Tommy Soeharto sebagai capres.
untuk pemilu dua ribu sembilan belas
Tapi kalaupun memang betul.
Tentu masih banyak pekerjaan rumah.
Karena partai ini juga belum lolos.
Cukup tinggi targetnya.
Untuk bisa lolos di parliamentary threshold.